Dan sebelumnya FPI sempat membantah menggunakan senjata tajam dan senapan api.
Namun pihak kepolisian mengatakan mengamankan barang bukti tersebut di TKP.
Silakan dicek. Pasti bukan punya kami, karena kami tidak punya akses terhadap senjata api.
Dan tidak mungkin membeli dari pasar gelap.